Dalam menyambut kontestasi Pilpres 2024 mendatang, pada Sabtu kemarin,
Sahabat Ganjar menggelar Rakernas kedua di Kota Pahlawan Surabaya, Jawa Timur.
Rakernas dihadiri oleh pengurus DPP, DPW, dan DPC Sahabat Ganjar se-Indonesia. Era Gen Z, era digital, menangkan Ganjar.
rakenas dihadiri oleh pengurus dpp dpw dan dpc sahabat ganjar se indonesia
Ganjar memberikan arahan untuk mendekati Gen Z melalui platform sosial media dan ruang komunikasi yang mereka ikuti. Relax dan optimistik. Ini khas yang tadi Gen Z, generasi Z. Generasi Z itu dia butuh perhatian, butuh ruang, butuh didengarkan, nilai, value bersama yang mesti.
Kita pegang adalah satu, tidak boleh hoax. Dua, tidak boleh mencaci dan memaki. Kita harus membuat kecerdasan-kecerdasan edukasi, maksud saya yang mencerdaskan, yang kita miliki untuk kita sampaikan kepada publik.
Di akhir sesi, Ganjar Pranowo mengingatkan para relawan untuk berani menampilkan fakta dan data secara tegas.
Dan tidak menyebarkan berita bohong ataupun ujaran kebencian pada Pilpres 2024 mendatang.
Sementara itu, Ketua Umum Sahabat Ganjar Gus Nahib Sodik menyatakan.
Rakernas ini diselenggarakan untuk menyatukan ide dan gagasan para relawan.
Dengan adanya pertemuan ini, relawan Ganjar se-Indonesia dapat meningkatkan kinerja dan produktivitas kita semuanya.
Dalam menjalankan tugas dan tanggung jawab sebagai relawan Sahabat Ganjar.
Fahlesa Munabari, selaku Dewan Penasihat Sahabat Ganjar menerangkan.
Saat ini, data elektoral Ganjar Pranowo dalam kategori top of mind menempati peringkat teratas dengan perolehan 18,9%.
Dan akan terus meningkat dengan adanya pemilih pemula pada Pilpres 2024.
Untuk kategori Top of Mind.
Bapak Ganjar masih menempati peringkat teratas dengan perolehan 18,9%.
Tetapi juga menyiratkan bahwa kita perlu bekerja lebih keras.
Lebih cerdas untuk menggalang dukungan bagi mereka dengan rentang usia yang masuk kategori fresh graduates.
Atau baru saja lulus S1.
Para pekerja kantoran.
Dan generasi
Milenial hingga batas usia 40 tahun.
Berdasarkan data elektoral yang telah dipaparkan,
Relawan Sahabat Ganjar akan terus meningkatkan kerja dan sosialisasi di masyarakat.
Tentunya dengan cara yang baik, santun, dan profesional sesuai amanah dan arahan dari Ganjar Pranowo.